Masyarakat Madura tidak ingin adanya lagi tes swab antigen di Suramadu, baik sisi Surabaya maupun sisi Madura.
Ya, seperti inilah ratusan warga Madura saat memasuki Surabaya di pintu gerbang jembatan Suramadu.
Mereka memenuhi jalan sepanjang pintu gerbang jembatan Suramadu.
Masa aksi menuntut swab massal Suramadu yang ada dari Madura menuju Surabaya maupun arah sebaliknya dihentikan.
Mereka menilai tes usap setiap hari di Suramadu berdampak negatif untuk warga Madura karena mengganggu perekonomian warga Madura.
Ratusan personil kepolisian turut disiagakan mengamankan aksi tersebut.
Tetap kita akan mempertahankan bahwa kegiatan penyekatan ini adalah untuk melindungi masyarakat dari bahaya COVID-19.
Kita menyiapkan pasukan lebih banyak daripada mereka.
Sehingga kita 24 jam kita akan menjaganya agar tetap kegiatan penyekatan ini berlangsung dengan baik.